Pagi Pak Mahfud, kita sudah terhubung.
Ya, bagaimana Pak Mahfud terkait dengan tragedi yang terjadi di Malang ini?
Ya, kita semua lah berduka lah ya.
Kalau pemerintah, saya tadi sudah mewakili pemerintah.
Sudah menyampaikan pesan bahwa kami pemerintah tentu berduka tentang peristiwa ini.
Dan bela sungkawa tentu saja kemudian kepada para keluarga.
Supaya ya menerima ini sebagai takdir dan supaya tawakal.
Berkoordinasilah terus dengan otoritas otoritas setempat.
Atau lembaga lembaga pemerintah yang sudah turun semua ke sana ya.
Untuk menyelesaikan masalah masalah.
Bagi yang kena musibah, itu semuanya sudah ada yang turun tangan di sana.
Termasuk gubernur, kapolda, kemudian pangdam.
Bahkan ini dalam perjalanan ke sana Menpora gitu.
Mudah mudahan nanti bisa segera reda situasinya dan kita mengurai masalahnya.
Kan gitu aja.
Baik, Pak Mahfud, ini langkah-langkah apa saja yang akan dilakukan oleh pemerintah dalam waktu dekat, Pak?
Ya, dalam waktu dekat kan memberi pertolongan pertama.
Menenangkan situasi, memberi pertolongan pertama terhadap korban-korban itu.
Untuk mendapat perawatan di rumah sakit, kemudian dikomunikasikan kepada keluarganya.
Dan semua itu sudah dinyatakan oleh pemerintah melalui Bupati Kabupaten Malang.
Bahwa biaya-biaya yang diperlukan untuk perawatan dan penyelesaian.
Masalah-masalah korban ini akan ditanggung oleh Bupati Malang, oleh Pemda Kabupaten Malang.
Nah, itu yang langkah jangka pendeknya.
Yang penting kita selesaikan dulu jangka pendeknya ini.
Tempat di situasi diamankan, dibuat tenang kembali, dibuat normal kembali.
Korban-korbannya segera diselesaikan yang meninggal supaya dilakukan pemulasaraan.
Sesuai dengan keluarganya masing-masing, sesuai dengan keyakinan keluarganya masing-masing.
Yang sakit terus dirawat, gitu aja.
Nah, kalau jangka panjang tentu kita akan mengevaluasi apa yang terjadi.
Di dalam peristiwa ini sesungguhnya. Di balik ini ada apa? Itu aja yang akan kita.
Jadi jangka panjangnya akan mengevaluasi dari tragedi ini ya Pak ya.
Lalu apakah sudah ada, Pak,
Dari Pak Presiden terkait tragedi ini, Pak?
Ya itu, Presiden sudah menyampaikan bela sungkawa dan langsung meminta segera diselesaikan.
Kemudian dievaluasi tentu saja. Mengapa ini terjadi?
Kalau evaluasi pertama ini yang masih harus direevaluasi gitu.
Misalnya di tingkat panitia itu ya kurang responsif terhadap usul yang disampaikan oleh Polri.
Polri kan sudah.
Mengusulkan ya agar ini kick off-nya dilakukan jam 15.
Itu dengan surat resmi disampaikan.
Tapi panitia mengatakan enggak, ini jam 8 malam aja gitu.
Artinya panitianya itu seperti memberi jaminan gitu ya.
Kemudian Polri dua kali loh mengirim surat tentang itu ke IO-nya dan ke itunya, ke panitianya itu.
Nah, kemudian juga laporan sementara ini, panitia ini mencetak tiket 42.000.
Padahal itu kapasitasnya cuma 38 ribu. 38.
Ribu itu udah penuh dicetak 42 ribu gitu.
Nah, ini kan juga masalah gitu.
Nah, kemudian evaluasi yang muncul.
Pertama, kenapa kan di peraturan tidak boleh ada gas air mata.
Selama permainan itu ya gas air mata itu kan di luar jauh.
Tetapi sesudah pertandingan selesai, tiba-tiba ada 2.000 massa lebih atau sampai ada yang nyebut sampai 2.000 sampai 3.000 massa itu turun.
Mengejar para pemain, para tim itu.
Ada yang mengejar tim Aremania karena merasa.
Dia kok kalah.
Itu dimarahi oleh teman.
Itu ada yang mengejar Persebaya.
Sudah dievakuasi ke satu tempat yang aman.
Tapi dikejar ke situ.
Dan semakin lama semakin banyak yang menuju ke situ.
Nah, kalau enggak pakai gas air mata, itu kewalahan aparatnya.
Kalau saudara lihat di lapangan kan, satu aparat harus menghadapi 20 orang, 30 orang dihadang berhadapan.
Itu kan susah.
Akhirnya terpaksa gas air mata itu disemprotkan gitu.
Itu apa namanya, jawaban sementara.
Tentu nanti kita evaluasi itu semua ya.
Jangan lalu, wow, kalau begitu udah benar gitu, nanti kita evaluasi semua.
Karena kebenaran itu nanti akan dicari melalui sebuah investigasi dalam keadaan kita sudah agak tenang.
Tapi Pak Mahfud, ini terkait dengan peraturan FIFA begitu ya yang tidak memperbolehkan adanya gas air mata.
Ini bagaimana, Pak?
Ya, itu bagian.
Dari evaluasi nanti.
Karena memang gas air mata itu kan mobilnya kan tidak ada di lapangan.
Ada agak jauh.
Untuk sekedar antisipasi kalau misalnya terjadi kerusuhan di jalan dan sebagainya.
Itu baru masuk sesudah terjadi itu.
Dan menurut akal sehat ya, menurut akal sehat.
Kalau itu tidak dilakukan dengan cara itu, ya yang jadi korban nanti para pemain.
Para atletnya itu yang jadi korban.
Karena mereka yang dikejar.
Persebayanya dikejar karena dia mengalahkan favoritnya.
Kemudian Aremanya dikejar juga karena kok bisa kalah. Gitu.
Itu kan, itu harus difahami dalam keadaan darurat seperti itu.
Jadi memang pemakaian gas air mata ini hanya untuk darurat begitu ya Pak?
Iya kan, kan darurat sekali.
Dan kita tahu itu agak lambat kan.
Karena ya memang ada jauh, agak jauh.
Lalu Pak Mahfud.
Para pemainnya kan selamat semua gitu.
Pak Mahfud, terkait dengan lanjutan Liga 1 bagaimana nih dari rekomendasi dari pemerintah sendiri?
Oh, enggak tahu, nanti sesudah ini baru nanti biar Menpora yang membicarakan itu.
Dengan pihak terkait.
Saya bicara dari aspek keamanannya ya.
Bahwa satu olahraga itu menjadi tanggung jawab pemerintah untuk dimajukan.
Karena ini merupakan kesempatan.
Kemenangan rakyat sangat populer.
Maka sepak bola itu harus maju.
Yang kedua, tentu kemajuan itu harus dikawal oleh cara penegakan keamanan.
Nah, itu bagian saya.
Bagian teknis bagaimana memajukan olahraganya itu ada Menpora.
Beserta organisasi-organisasi cabang olahraga.
Yang sudah ada KONI juga.
Dan ada KOI juga.
Nah, nanti biar mereka lah yang membicarakan itu semua.
Pak Mahfud, ini apakah nanti ke depannya akan ada perubahan sistem dari keamanan?
Untuk setiap pertandingan sepak bola begitu, Pak?
Saya kira kalau sistem keamanannya enggak ya.
Kalau menyangkut sistem.
Mungkin nanti teknis saja.
Taktisnya gitu kan.
Kalau sistem itu kan sudah.
Kalau sistem dalam arti aturan.
Struktur dan sebagainya itu sudah jelas.
Tapi taktisnya akan bisa berubah ubah sesuai dengan situasi.
Kalau misalnya skalanya sebesar ini kayak apa?
Kalau di tingkat desa kayak apa.
Kalau di daerah yang fanatik kayak apa.
Itu nanti itu pada tataran taktis saya kira.
Bukan pada sistemnya yang terlalu ini.
Pak Mahfud, ini apakah dengan tragedi di Malang ini
Kemungkinan menjadi tuan rumah World Cup U23 ini akan terancam, Pak?
Nanti biar Menpora yang menjawab itu semua ya.
Terima kasih atas waktunya untuk Pak Mahfud MD, Menko Polhukam.
Yang hari ini sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.